Karena siapa lagi, Om? Kenapa pangeran malah nuduh aku sampai sejauh itu sih?
kalau mel tau dia pasti bakal marah banget sama gue
Pun, Om. Masalah apa pun, segimanapun Om.
Mau neken Putri. Saya nggak akan menyerah. Karena saya akan

Dan Om Raymond akhirnya tahu soal tunangan itu. Kenapa sih?
aku harus lindungi pak remon dan dia gak mau cerita ke aku
Kelihatan cemas banget. Jangan-jangan Putri ditekan Pak Raymond dan dia nggak mau cerita ke aku.
Aku harus lindungi Putri. Bu Nawang, Ibu mau ke mana? Iya.
Ini sudah waktunya jam kerja.
Pagi ini saya ada meeting.
Dan saya butuh laporan keuangan yang kemarin saya minta.
Tolong Bu Nawang antar sekarang juga ke ruangan saya.
apa lelah kamu
Sebenarnya kamu ada apa sih, Put?
Ini gara-gara kamu. Putri handphonenya dimatiin.
Lagian saya masih heran ya sama Om Raymond.
Om tuh mau apa sih ke Putri?
Saya harus gimana lagi sih meyakinkan kamu?
Om gak perlu jelasin apa-apa, gak perlu buktiin apa-apa.
Karena di mata saya, Om Raymond adalah orang yang paling licik sedunia.
Om suka menggunakan kekuasaan Om untuk menekan semua orang, termasuk papa saya, termasuk Putri, dan sekarang siapa? Ibu Nawang.
Enggak, Om, kali ini saya nggak akan diem.
Saya nggak akan biarin Om neken ibu.
Oh, satu hal lagi, Om.
Saya nggak akan pernah mau tunangan sama Mel.
Tunangan kamu sama Mel.
Om gak usah pura-pura gak tau deh.
Pasti Om kan?
Om yang neken Putri, nyuruh Putri buat bikin aku tunangan sama Mel.
Karena itu semua adalah bagian dari rencana licik Om.
Itu gak akan berhasil.
Karena ingat baik-baik, Om.
Sampai kapan pun saya akan berjuang untuk Putri.
Dan saya nggak akan pernah menikah sama Mel.
Aku makin gak ngerti sama pangeran.
Kenapa dia bicara seolah-olah aku mengancam Putri?
Supaya pangeran mau tunangan sama Mel.
Aku harus bisa ketemu Putri.
Dan minta penjelasan soal ini.
Pangeran tuh ngapain sih pakai nemuin Om Raymond?
Pokoknya gue harus cari cara.
Putri, kenapa pangeran bisa menuduh saya mengancam kamu untuk tunangan sama Mel?
Kita harus bicara soal ini.
Saya tunggu kamu di kantor saya.
Fix banget nih.
Mel pasti bakal makin benci sama gue.
Kalau sampai Om Raymond negur dia soal ini.
Sepi amat ya.
Mana sih security?
Kamu awasin Mel jangan sampai lepas dari pandangan kamu.
Kalau Mel protes, bilang dari saya.
Jangan sampai lepas dari pandangan kamu.
Ya, oke, makasih.
Siap perintah Pak Bos.
Kenapa ya?
Kenapa aku selalu mikirin My Rose terus ya?
Aduh, kangen banget aku.
Aku harus coba terus telepon Putri.
Karena aku mau bicara dengan Putri lebih dulu.
Sebelum aku ngomong sama Mel.
Aku yakin soal tunangan yang disebut-sebut pangeran tadi.
Ada kaitannya sama Mel.
Apalagi kalau inget gimana pangeran nuduh aku manfaatin situasi untuk deketin Myros.
Padahal semua yang aku rasakan.
Sama Bu Nawang itu nggak ada unsur pura-pura sama sekali.
Dan aku bener-bener jatuh cinta sama Bu Nawang.
I'm falling in love, Bu Nawang.
Kasih aku kesempatan lagi, Bu Nawang.
Kasih aku satu kesempatan lagi.
Sebenarnya gue ragu.
Buat nemuin Om Raymond di kantornya.
Tapi dari tadi Om Raymond telpon gue terus.
Om Raymond bakal nanya-nanya soal kesepakatan yang udah gue buat sama Mel.
Apa sih maksud pangeran ngirim gambar kayak gini?
gak jelas banget

Banget.
Ini maksudnya pangeran minta gue samperin dia.
Sampai kirim Sherlock segala.
Jangan-jangan dia nekat.
Ada apa, Mbak?
Mas, saya ganti tujuan ya.
Nanti arahnya saya yang tunjukin.
Oh, baik, Mbak.
Agak cepet ya. Baik, Mbak.